Terinspirasi dari goa di Santorini, Yunani, sebuah tempat makan di Bandung menyulap setiap sudut ruangannya seperti di dalam goa berwarna putih.
Selain menyantap hidangan, pengunjung pun bisa mengambil latar foto yang menarik.
Goa menjadi tema unik tempat makan di Dangdeur, Bandung, Jawa Barat ini.
Saat memasukinya, dinding hingga atapnya dibuat layaknya goa sungguhan.
Beberapa lubang goa yang terbuka menghadap langsung ke gemerlapnya pemandangan lampu kota Bandung.
Nuansa goa semua berwarna putih, meniru goa di Santorini, Yunani, dengan nama-nama ruangan seperti Strafomiti Cave, Megalakos Cave, dan Petralona Cave.
Ya, saya ambil konsep ini sebenarnya dari Yunani ya, karena saya lihat Santorini itu benar-benar negara yang sangat indah.
Dan mereka juga.
Dari suasananya, gua-guanya bagus-bagus banget.
Terus saya sengaja membawa konsep itu ke Indonesia supaya orang Indonesia yang nggak bisa pergi ke sana juga bisa merasakan.
Gitu gimana sih rasanya nikmatin gua di Santorini tuh gimana sih gitu.
Meskipun tampak seperti sebuah tempat wisata, tujuan utama pengunjung di sini adalah menyantap makanan.
Beragam menu makanan yang memanjakan.
Memanjakan lidah bisa dipilih pengunjung.
Ini sih pertama kali ya di Bandung, kayaknya aku lihat tempat yang unik, unik terus kreatif banget.
Ngambil desainnya mungkin dari Santorini gitu, jadi yang kayak oldiesnya Santorini kali ya.
Jadi unik banget, suka banget, terus suasananya juga enak banget, bisa main sama keluarga, makanannya juga lumayan enak.
I'm from Taiwan, and I think this place is
Because like in Taiwan there isn't any place that's very like open and yeah.
Makanannya enak, tapi yang terpenting adalah suasananya yang unik.
Jadi di sini saya merasakan seperti di gua sungguhan.
Jadi pada zaman dahulu rumah gua seperti ini dibangun oleh masyarakat menengah ke bawah di Santorini untuk melindungi mereka dari angin yang kencang.
Ingin mencoba sesuatu yang berbeda di akhir pekan ini?
Mungkin berkunjung dan menikmati hidangan lezat di Goa ala Santorini.
Bisa membuat akhir pekan Anda lebih berkesan.
Dian Permatasari, Bandung.